Update bersama saya Aldi Hawari. Kita ke informasi pertama, berbagai upaya dilakukan pemerintah Provinsi Sumatera Barat untuk mengantisipasi penyebaran virus corona. Salah satunya mengimbau perantau asal Sumatera Barat agar tidak pulang kampung untuk sementara.
Meminta perantau asal Sumatera Barat tidak pulang kampung untuk sementara. Imbauan itu bertujuan untuk meminimalkan penularan virus corona.
Hingga saat ini belum ada kasus COVID-19 di Sumatera Barat.
Namun penyebaran virus yang semakin masif membuat pemerintah Provinsi Sumatera Barat merasa perlu mengambil langkah preventif.
Apalagi ada kekhawatiran perantau yang pulang kampung akan membawa virus corona.
Irwan juga menyatakan.
Pihaknya belum siap merawat pasien yang terjangkit virus corona.
Antara lain karena kekurangan alat pelindung diri.
Kita akan membuat surat imbauan kepada perantau untuk tidak dulu pulang ke kampung halaman.
Khawatir mereka datang membawa virus yang berdampak kepada keluarganya dia sendiri.
Di Jakarta itu karena banyak di fokus.
Kalau sekarang kita masih APD aja kurang, pesan lagi usah kurang, pesan lagi kurang.
Untuk mengantisipasi penyebaran virus corona di Kota Padang,
RSUD Rasidin dan Rumah Sakit Universitas Andalas menambah ruang perawatan serta perlengkapan rumah sakit.
Setiap rumah sakit menambah 7 ruang perawatan yang akan dikerjakan pekan ini.
Guna mencegah penyebaran virus corona,
Petugas gabungan melakukan penyemprotan cairan desinfektan di sejumlah kapal yang bersandar di Pelabuhan Babana, Kabupaten Mateng, Sulawesi Barat.
Rabu siang, tiga kapal dari Kalimantan yang baru bersandar di Pelabuhan Babana disemprot petugas dengan cairan disinfektan.
Sedikitnya 32 anak buah kapal juga menjalani pemeriksaan kesehatan.
Di antaranya pengecekan suhu tubuh untuk memastikan mereka tidak memiliki gejala tertular virus corona.
Petugas juga mendatangi sejumlah kapal yang masih berada di sekitar pantai untuk dilakukan penyemprotan dan pemeriksaan.
Selain itu, petugas melakukan pengawasan di terminal yang menjadi akses warga di daerah ini.
Deteksi dini terkait dengan suhu tubuh para kru maupun penumpang dari kapal ini.
Kemudian paling tidak kita bisa memberikan keyakinan mereka melalui penyemprotan desinfektan kepada seluruh ruangan-ruangan bagian-bagian semua kapal ini.
Indonesia Update siang ini dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Ratu Nabila.
Saya Aldi Hawari, sampai jumpa.